Ya, kita akan mengenang lebih dekat lagi.
Tidak cukup rupanya kita membahas nilai-nilai hidup.
Kiai Haji Hasyim Musadi di beberapa program sebelumnya.
Kita akan mencoba menggali lagi.
Karena kita relakan kepergian almarhum.
Tapi tetap kita pegang erat.
Kita jaga betul nilai-nilai yang pernah diajarkannya.
Baik semasa hidupnya, baik secara langsung maupun tidak langsung.
Seperti yang sudah saya kenalkan, saya bersama Profesor Ais Hikam.
Terima kasih Prof. Kita akan berbagi sedikit ya.
Saya minta berbagi sedikit Prof Ikam.
Tentang kehidupan dari Kiai Haji Hasyim Musadi ini.
Kiai Hasim kalau begitu saya memanggilnya.
Apa sih yang paling melekat di benak Pak Hikam ketika apa namanya?
Mendengar nama Kiai Hasyim Musadi ini?
Selama inilah kita tidak bicara ketika kepergiannya sekarang.
Selama ini saja.
Begini Mas Indra.
Saya ini termasuk.
Orang yang mungkin menganggap diri saya ini dekat dengan Al-Maghfurlah.
Atau almarhum kalau kita menyebut biasanya.
Saya mengenal beliau ketika saya masih ada di LIPI.
Dan ketika itu bersama sama Gus Dur.
Jadi yang memperkenalkan beliau kepada saya juga Gus Dur.
Nah, dari mulai kenal sampai beliau wafat itu.
Yang paling selalu berada dalam hati saya dan pikiran saya.
Kalau menyebut nama beliau itu adalah humor.
Jadi beliau ini adalah seperti tipikal tokoh-tokoh besar NU.
Yang alim, yang sangat bermasyarakat.
Yang bisa juga berbicara sangat serius.
Tetapi tidak pernah meninggalkan khas NU yaitu humor.
Bahkan Gus Hasim, saya memanggilnya selalu Gus.
Seperti Gus Dur, saya selalu manggilnya Gus ya.
Bahkan selama yang saya tahu itu.
Gus Dur pun ya sering kali apa namanya meminta.
Guyonan baru dari Gus Hasim.
Oleh karena itu Gus Dur dan Gus Hasim.
Ya, bertukar humor. Iya.
Itu dua orang yang sangat dekat.
Antara lain karena dua-duanya ini sering exchange humor.
Ya, kadang-kadang juga sangat mendalam.
Ini salah satu contoh aja.
Mungkin gampang. Ini sebenarnya ingin saya tanyakan.
Gampang, tapi semua orang akan bisa merasakan bahwa itu dalam.
Kalau apa namanya ada diskusi atau perdebatan antara orang-orang NU ya.
Tokohnya maupun aktivisnya.
Terus ditanyakan kepada Gus Hasim, gimana Gus itu?
Ansor dan lain sebagainya.
Kok pada berdebat dan lain sebagainya itu.
Ya kalau orang NU itu sudah biasa berdebat.
Karena mereka adalah orang-orang yang biasa berbeda pendapat.
Yang belum terbiasa orang-orang itu kalau berbeda pendapatan.
Jadi kata-kata berbeda pendapat dan beda pendapatan itu kan.
Memang berbeda sama sekali.
Kemudian misalnya aja kalau ada yang nanya NU itu kok macam-macam ya orangnya.
Ada yang seperti Gus Dur.
Ada orang yang ya seperti Gus Hasim.
Ada seperti Hikam yang lain.
Istilahnya Gus Hasim itu ya memang NU itu begitu.
Ada semuanya, mulai dari kori sampai kora ada semua di dalam.
Bahkan disebut gitu. Itu.
Masyarakat ini tidak tersinggung ya.
Karena mereka semua sudah memahami bagaimana yang disebut sebagai humor.
Dan memang kan memang spektrumnya NU kan memang luas.
Apalagi sekarang ini semakin ada perubahan perubahan masyarakat yang semakin cepat.
Makanya kadang-kadang kita kalau lihat medsos itu macam-macam.
Ada NU garis lurus.
Dan macam-macam itu menunjukkan spektrum.
Nah, maksud pesan dari Al-Maghfurlah Gus Hasim ini adalah supaya orang itu tidak kaget kalau melihat NU seperti macam-macam seperti ini.
Karena memang spektrumnya NU itu begitu.
Jadi NU itu tidak seperti Gus Dur semua atau seperti Gus Hasim semua.
Tapi kadang-kadang juga ada yang apa namanya ya agak sedikit ke kanan ada.
Yang katanya seperti Mas Ulil itu disebut sebagai liberal.
Dan ya itu memang dalam spektrum.
Nah, itulah sosok Gus Hasim.
Jadi dari humor beliau ya itu banyak sekali sebetulnya yang kita bisa gali.
Sama dengan Gus Dur juga begitu, bikin guyon-guyon gitu aja kok repot.
Nah, seperti itu meaningnya, maksudnya itu sangat besar.
Yang kedua yang selalu ingat dari Gus Hasim, bagi saya itu dia adalah tipikal seorang leader tapi juga seorang organizer.
Ini susah sekali kombinasi.
Kombinasi keduanya ini jarang ditemui.
Apalagi di dalam komunitas NU.
Komunitas NU itu kan masih more or less ya sampai pada apa namanya mungkin sekarang sudah tidak lagi.
Tapi sebelumnya kan termasuk masyarakat yang paguyuban.
Jadi leaders itu penting sekali.
Tapi kadang-kadang menafikan atau agak sedikit apa namanya tidak terlalu mengesampingkan yang organisasi.
Tapi Gus Hasim itu adalah organizer yang jempolan.

Di bawah beliau ketika beliau menjabat sebagai ketua.
PWNU Jawa Timur.
Itu bisa menunjukkan bahwa NU betul-betul satu kekuatan.
Bukan saja kekuatan apa namanya ormas agama, tetapi juga di
Contoh realnya apa ketika di PWNU Jawa Timur saat itu menunjukkan dia punya kemampuan organizer dan juga leaders dalam waktu yang bersamaan?
Yang saya tahu pada waktu itu.
Keberhasilannya apa waktu itu?
Iya, karena pada waktu itu kan saya juga baru mengenal beliau.
Bagaimana beliau bisa menciptakan satu gerakan sosial dari NU.
Sehingga kemudian bisa merangkul banyak pihak.
Saya yakin kenapa sekarang kelompok kelompok lintas agama itu bisa begitu dekat dengan Gus Hasim, Al-Maghfurlah, Gus Dur dan lain-lain.
Antara lain karena PWNU Jawa Timur termasuk yang mempelopori.
Dan juga pada waktu itu kan gagasan Gus Dur itu kan baru.
Dan siapa yang akan melaksanakan itu kalau tidak ada satu dukungan?
Itu adalah Gus Hasim dan PWNU Jawa Timur.
Bahkan menurut saya gagasan NU sebagai kekuatan civil society atau masyarakat sipil itu sangat ditopang karena kesuksesan Gus Hasim juga di dalam apa namanya menggerakkan NU.
Tidak hanya eksklusif mengurusi tentang warga Nahdliyin, tetapi juga menjadi sebuah gerakan tentang apa merangkul berbagai elemen masyarakat.
Pada waktu itulah.
Maka kemudian Gus Dur seolah olah itu.
Bisa membuktikan juga bahwa apa yang dicita-citakan beliau itu memang bisa dilaksanakan di lapangan karena ada backup.
Dan Gus Hasim itu adalah seorang Gus Durian yang sangat setia, ya.
Karena pada prinsipnya kedua beliau Al-Maghfurlah itu memang mempunyai prinsip yang sama.
Bahwa kemudian ada taktis atau masalah ya strategi politik yang membedakan antara keduanya memang bisa.
Itu yang ingin saya perdalam.
Apa sih sebenarnya?
Kalau kita lihat kan.
Banyak persamaannya ini dengan Al-Maghfirah Gus Dur begitu ya. Apa namanya?
Menegakkan dan merawat keberagaman, kebinekaan, kemudian kebangsaan, bicara soal kebangsaan.
Tapi apa sih perbedaan antara dan juga mungkin persamaan antara Gus Dur dengan Gus Hasim ini?
Perbedaannya begini, Mas.
Menurut saya nih, lagi-lagi saya mungkin subjektif.
Dua orang ini pertama.
Lahir dari keluarga yang berbeda.
Dari segi apa namanya kekeluargaannya.
Gus Dur adalah terkenal sebagai orang yang lahir dari keluarga yang disebut darah biru.
Pendiri NU ya.
Pendiri NU, keluarga kiai-kiai besar, ulama-ulama besar.
Sementara Al-Maghfurlah Gus Hasim itu betul-betul dari orang biasa.
Al-Maghfurlah itu ayahnya adalah pedagang atau saudagar.
Yang cukup berada sehingga putra putranya bisa mondok sekolah dan lain.
Kakak beliau almarhumah adalah almarhumah Kiai Haji Mukhid Muzadi.
Yang sudah almarhum pasca Muktamar 30.
Dan beliau itu juga santri di Tebuireng juga.
Nah, background yang berbeda inilah bagi saya yang juga mempengaruhi bahwa Gus Hasim Al-Maghfurlah ini bekerja.
Kemudian terlibat di dalam jamiah NU itu memang dari bawah betul.
Beliau tidak mempunyai satu entitlement.
Dan itulah yang menurut saya membuat sosok Gus Hasyim Muzadi ini bisa menjadi semacam mercusuar atau bahkan menjadi teladan.
Bahwa di dalam NU itu memang orang bisa muncul dari betul-betul paling bawah bisa menjadi top leader.
Yang ketiga perbedaannya adalah juga bahwa tadi itu bahwa Gus Hasim itu sebagai aktivis mulai muda.
Mulai IPNU, kemudian Ansor menjadi ketua ranting NU.
Sampai bisa sampai akhirnya menjadi ketua PBNU dua kali masa khidmat.
Itu karena aktivisme dan juga karena kemampuan organizingnya.
Sehingga beliau bisa seperti itu.
Oleh karena itu bedanya dengan Gus Dur adalah Gus Dur itu pemikir besar.
Ya, yang menciptakan imajinasi yang luar biasa.
Sementara Gus Hasim itu selain juga mempunyai pemikiran yang bagus sekali.
Tapi lebih kepada doing the job.
Doers ya dia tuh ya.
Dan oleh karena itu Gus Dur memang sangat memerlukan.
Jadi saya kadang-kadang memimpikan ya duet Gus Dur dan Gus Hasim ketika masa-masa Jawa Timur itu.
Karena begitu begitu klop dan begitu saling mengisi.
Tapi kan memang namanya dinamika masyarakat nggak bisa begitu terus.
Pada akhirnya kan apa namanya Gus Hasim juga muncul sebagai tokoh yang mandiri dan besar.
Dan juga mendunia.
Tapi tadi itu kualitas-kualitas itu akhirnya kan juga menunjukkan bahwa NU itu bisa mempunyai tokoh-tokoh besar yang berbeda-beda dalam soal strategi dan taktik karena background yang berbeda.
Duet ini kira-kira sekarang masih ada atau

nah ini mas pinta yang saya belum lihat
Pelajaran buat tentu kita semua ya.
Jadi apa namanya, the demise of the two powerhouses ini ya, antara Gus Al-Maghfurlah Gus Dur dan Al-Maghfurlah Gus Hasyim memang akan meninggalkan sesuatu kerja yang besar sekali.
Karena tidak mudah untuk menciptakan tokoh sebesar dua orang ini.
Nah, yang sekarang saat ini saya belum melihat adalah stature seperti Gus Hasim.
Apalagi seperti Gus Dur, bahwa bukan saja mempunyai kapasitas nasional, tetapi juga internasional.
Internasional ini ya.
Nah, oleh karena itu garapan yang terbesar adalah seperti itu.
Gus Dur bisa membuat NU menjadi internasional karena paradigma pemikiran beliau dan networking beliau serta kiprah beliau di non governmental organization internationally.
Gus Hasim bisa begitu karena beliau telaten di dalam.
Organize NU sehingga menjadi organisasi yang betul-betul solid.
Dan kemudian menjalankan pemikiran besar yang sebelumnya belum terlaksana atau masih belum begitu besar menjadi terlaksana.
Beliau membuat organisasi dan lain sebagainya.
Nah sekarang yang sekarang ini menurut saya memang masih harus bekerja lebih keras lagi karena dua-duanya ini adalah meninggalkan legacy pemikiran.
Nah, yang sekarang ini mungkin karena.
Realitas masyarakat yang dinamis seperti ini, yang politisasinya besar.
Akhirnya pemimpin-pemimpin di elit NU itu.
membetulkan seperti itu ya
Iya, lebih cenderung kepada politik.
Ya, sementara NU itu memang kan bukan organisasi politik.
Dulu pernah organisasi politik, tapi sekarang NU itu adalah jamiah atau organisasi keagamaan yang di dalamnya macam-macam.
Tapi apakah itu kemudian bisa berarti bahwa ketika sempat kita ingat ya.
Pro kontra satu ketika ulama atau kiai tidak lagi berpolitik praktis sebenarnya.
Nah, saat itu kita ingat juga ketika Kiai Hasim juga sempat maju sebagai cawapres begitu ya setelah saat itu.
Nah, bagaimana Anda memahami pandangan Kiai Hasim saat itu?
Kalau menurut saya itu harus diletakkan di dalam konteksnya ya.
Jadi ketika NU kemudian menyikapi persoalan politik dan dinamika politik pada masa Orba, kemudian mengatakan bahwa NU harus betul-betul menarik diri dalam politik.
Dalam pengertian bahwa harus melakukan satu tinjauan ulang karena NU itu politicized pada waktu itu di P3 dan lain sebagainya.
Sehingga malah tidak menguntungkan atau tidak memberikan semacam proteksi dan keunggulan bagi jamiah.
Nah, tetapi ketika reformasi sudah muncul.
Maka tentu harus ada cara cara sehingga ada kemungkinan ya aspirasi politik dan kapasitas politik NU bisa disalurkan.
Faktanya kan kemudian even Gus Dur pun ya pada akhirnya mendirikan Partai Kebangkitan Bangsa.
Sementara Gus Hasim juga kemudian ya ikut di dalam kiprah politik seperti itu.
Nah, jadi melihat apa namanya sikap NU terhadap politik.
Tentu tidak bisa dilepaskan dari the whole political dynamic dari.
Parsial-parsial saja ya.
Nah, sekarang dalam dunia yang semakin globalized, Indonesia yang semakin terdiferensiasi ini.
Saya kira juga Nahdlatul Ulama dan warga Nahdliyin juga harus bisa menempatkan ini.
Sehingga NU memang istilahnya tidak ke mana-mana tapi ada di.
Mana-mana.
Mempengaruhi dan kemudian bisa ikut.
Apa namanya, menjaga NKRI ya dari kemungkinan-kemungkinan misalnya saja radikalisme yang semakin marak.
Ya, kemudian national security kita yang juga mengalami berbagai macam ancaman dari dalam dan dari luar.
Dan juga bagaimana memupuk solidaritas kebangsaan.
Karena salah satu ciri dari Nahdlatul Ulama sejak lahir sampai sekarang dan insya Allah sampai kapan pun.
Adalah bahwa NU ini memprioritaskan atau.
Mengunggulkan dasar dari kebangsaan itu.
Seperti kata
itu salah satu fondasi ya
Maupun Gus Dur selalu mengatakan Indonesia apa namanya yang lebih dulu ya.
Kemudian baru kita bicara mengenai bagaimana kita menjalankan apa yang dicita-citakan oleh Nahdlatul Ulama.
Jadi Indonesia adalah ukuran yang pertama.
Yang pertama, dasarnya.
Secara prinsipil.
Sama karena mereka dari akar yang sama.
Kita sekarang hanya bisa berharap bahwa kepergian dari dua kekuatan yang ada ini.
Sekarang adalah Kiai Haji Hasyim Musadi, tidak membuat kita kehilangan nilai-nilai yang pernah diajarkan.
Yang paling penting itu yang menjadi pelajaran kita semua.
Tapi kita hanya sekarang bisa berdoa atas kepergiannya agar diberikan jalan yang lurus begitu.
Dan saya kira Gus Hasim mempunyai.
Semacam investasi yang luar biasa.
Yaitu melalui pesantren yang khas yang beliau buat di Malang, yaitu.
Karena beliau memang sangat mengidolakan salah satu kitab tasawuf yang namanya Al-Hikam.
Karya dari Ibnu Athaillah.
Dari itu. Nah, dua pondok pesantren ini sangat istimewa.
Karena fokusnya adalah kepada.
Mereka yang sudah terdidik.
Terutama di sekolah sekolah umum.
Dan akan kemudian akar mereka.
Akar ke NU-an yang sangat berorientasi kepada kebangsaan itu.
Yang akan selalu akan dijadikan fondasi.
Nah, itulah yang saya sebut investasi yang luar biasa.
Dan saya yakin mungkin beberapa tahun yang akan datang.
Orang-orang yang mempunyai kualitas yang bisa kita harapkan.
muncul dari situ gitu ya
Bola bisa dari situ.
Baik, terima kasih Profesor A.S. Hikam.
Bergabung malam hari ini.
Membagi cerita tentang nilai-nilai yang pernah diajarkan juga oleh Kiai Haji Hasyim Musadik.
Cerita sedikit juga tentang almarhum Gus Dur begitu.
Jadi rindu kita semua ya.
Tapi sambil juga kita kehilangan.
Sambil berharap bahwa jutaan Gus Dur Gus Dur dan Gus Hasim Gus Hasim akan muncul lagi untuk NKRI kita ini.
Insya Allah, amin. Terima kasih. Terima kasih.